Panganan khas Jepang di Indonesia makin berkembang dan bervariasi.
Bagi para penikmatnya, ada yang tetap menyukai kuliner klasik.
Namun tak sedikit pula yang menyukai perpaduan klasik dan modern.
Salah satu menu sushi di Kota Bandung ini namanya sushi sandwich. Popularitas kuliner ala negeri Sakura ini sudah tak diragukan lagi. Konon, inilah makanan Jepang yang paling dikenal sebagai santapan yang sarat gizi. Ya, sushi. Bentuk dan jenisnya beraneka ragam. Mulai dari yang otentik, ada nigiri.
Atau sushi kontemporer.
Biasanya, sushi selalu dibalut dengan nori atau rumput laut dengan berbagai isi.
Ternyata kini, sushi bisa dijadikan sandwich.
Salah satu resto di kota Bandung menciptakan menu sushi sandwich.
Sushi sandwich sendiri kan sushi biasanya identik dengan Jepang, dengan sandwich.
Jadi perpadukan itu sangat unik.
Dan bentuknya dan juga dari isi-isinya juga lumayan beragam ya, bervariasi.
Itu sangat unik juga sih. Saya.
Saya sih baru dengar ya kalau sushi biasanya kan ngerol gitu bentuknya.
Ini dijadiin sandwich kayaknya unik gitu.
Anda tentu ingin tahu seperti apa proses pembuatannya.
Pertama-tama, tuangkan nasi sushi di atas dan bagian bawah nori atau rumput laut.
Buat sebanyak 3 lapis.
Lapisan pertama beri salmon fillet dan mayones.
Lalu tumpuk dengan nori dan nasi, lalu beri keju.
Yang terakhir, tumpuk lagi dengan nori dan nasi sushi.
Potong menjadi 4 bagian, bakar bagian atasnya menggunakan torch atau api.
Sushi sandwich siap untuk disantap.
Iya betul, kita untuk inovasi supaya orang itu tidak bosan.
Jadi kita.
Bikin memang isinya sushi, tapi bentuknya seperti sandwich.
Begitu kita isi dengan salmon sama keju.
Saatnya untuk mencicipi menu ini.
Ini rasanya lezat karena ada tambahan keju jadi lebih creamy.
Nah, kalau buat saya ini adalah menu yang baru, namun sushi sandwich ini di negara asalnya bukan hal yang baru lagi.
Karena ada yang namanya onigirazu, yaitu nasi kepal yang diisi dengan beragam isian.
Lalu dibungkus seperti nori ini dan bentuknya mirip banget kayak sushi sandwich ini.
Dulu sushi dibuat sebagai bentuk inovasi makanan masyarakat Jepang.
Pada zaman itu, mereka mengolah ikan dengan cara fermentasi yang menghasilkan rasa masam.
Itulah mengapa dinamakan sushi yang berarti masak.
Dian Permatasari, Bandung.